Abu Bakar Ba'asyir telah bebas dari masa tahanan di Lapas Kelas 2A Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Dan telah terhubung dengan peneliti senior Pusat Penelitian Kemasyarakatan dan Kebudayaan LIPI,
Bapak Profesor Endang Turmudi. Selamat pagi, Pak Endang.
Pagi, Mas Yuda.
Pandang terkait dengan pembebasan Abu Bakar Ba'asyir pagi tadi.
Kita bicara mengenai Basir sendiri memang sosok yang kontroversial.
Dan mendapatkan perhatian tidak hanya dari dalam negeri tapi juga dari mancanegara.
Sebenarnya dengan bebasnya Basir ini apakah berdampak terhadap isu terorisme di tanah air, Pak?
Ya kalau berdampak mungkin iya lah.
Cuma apakah dampaknya besar atau enggak, saya kira itu soal lain itu.
Karena memang Basir kan ya tokoh dalam satu organisasi.
Yang kemudian dianggap terlibat dalam terorisme dan kemudian ditahan gitu kan.
Jadi memang ada.
Ada apa namanya, ada pengikutnya lah gitu.
Jadi ya pasti akan ikut berdampak.
Hanya mungkin itu tadi.
Apakah dampaknya besar atau kecil gitu kan. Nah, itu saya kira soal lain.
Nah, kalau soal terorisme sendiri kan sebetulnya tanpa Bashir sendiri.
Artinya Basir di penjara pun kan itu kan terus berjalan.
Ada kejadian-kejadian atau.
Tindakan-tindakan terorisme yang dilakukan oleh sebagian orang.
Mungkin itu terkait dengan Basir ataupun tidak.
Jadi memang terorisme itu kan beberapa kejadian terjadi gitu kan.
Selama Basir di penjara pun gitu kan.
Hanya mungkin saya kira yang perlu dilihat lagi itu kan.
Terorisme ini kan hanya dilakukan atau dilakukan itu kan oleh.
Sekelompok kecil saja gitu kan.
Artinya kecil dibandingkan dengan the rest of.
Apa namanya, organisasi Islam yang ada di Indonesia.
Nah, jadi artinya mungkin ya terpengaruh ya.
Tapi kan mungkin terbatas juga gitu.
Karena the rest of Indonesian people atau organisasi ini kan tidak.
Tidak apa namanya, tidak menganut apa.
Radikalisme lah kan gitu.
Ya Pak Endang, tapi sosok Basir sendiri sangat fenomenal dan identik dengan aksi.
Radikalisme.

Sehingga ketika dia keluar pastinya bisa memberikan sebuah mungkin beberapa.
Tadi Bapak katakan dampak kecil ya terhadap sel-sel yang mungkin memang selama ini mereka secara militan.
Secara sporadis melakukan gerakan-gerakan di luar seorang yang memiliki citra seperti Basir.
Tapi ketika Basir keluar, apakah itu bisa menjadi sebuah image baru?
Dan mereka mendapatkan sebuah enlightenment begitu, Pak?
Mungkin ya itu, atau mereka yang se ide atau seideologi mungkin iya.
Tapi kan seperti kita ketahui lah, itu mayoritas masyarakat Indonesia bahkan juga apa namanya.
Condemn gitu, terorisme gitu kan.
Nah, hanya mungkin gini, jadi yang harus perlu dipertegas itu kan itu istilah radikalisme.
Radikalisme itu kan, radikalisme itu kalau di orang-orang barat.
Atau pengamat barat itu biasanya kan mengidentikan.
Dengan terorisme. Jadi kalau bicara radikalisme itu sebetulnya bicara terorisme.
Padahal gitu kan, sebetulnya radikalisme dengan terorisme itu agak berbeda gitu kan.
Nah, di Indonesia radikalisme itu sudah dipolitiking gitu kan.
Jadi sekarang orang yang agak keras atau apa radikal gitu kan.
Ada yang anu radikal gitu kan.
Kan sebetulnya harus tegas.
Radikalisme yang dimaksud dengan terorisme itu
Berbeda itu. Jadi kalau radikalisme dalam artinya itu.
Sikap atau pandangan yang ingin melakukan perubahan yang mendasar.
Gitu kan, pada anunya gitu kan.
Nah, mungkin dalam beberapa hal itu makna aslinya seperti itu.
Tetapi yang radikalisme yang sama dengan terorisme itu adalah.
Ingin melakukan perubahan yang mendasar.
Kemudian dan boleh melakukan perubahan itu dengan kekerasan.
Atau by any mean gitu kan, dengan cara apa pun.
Nah, ini ada yang mengartikan radikalisme seperti itu.
Saya kira saya setuju dengan itu.
Karena memang peristilahan radikalisme sendiri itu kan apa namanya bervariasi.
Jadi banyak orang mengartikan bervariasi.
Hanya kalau di Indonesia kemudian radikalisme itu ya pokoknya yang menentang pemerintah.
Atau melakukan gerakan-gerakan agak keras gitu, itu radikal itu kan.
Nah, padahal kalau dengan terorisme tidak demikian.
Orang-orang teroris itu pasti radikal ya.
Dengan arti yang tadi saya sebutkan dan saya ambil.
Saya setuju dengan ada seorang penulis dari Barat yang mengatakan ya itu tadi.
Jadi kalau orang radikal dalam artian ingin melakukan perubahan dan
Dan melakukannya boleh dengan apa pun gitu kan, termasuk dengan kekerasan atau apa.
Nah, itu radikal.
Itu artinya radikal.
Kan pasti tidak semua organisasi gitu kan.
Tidak semua organisasi yang ingin melakukan perubahan disebut radikal.
Yang orang terorisme itu pasti radikal, ya.
Tapi yang radikal itu, dalam arti yang saya sebutkan tadi itu,
Dalam definisi yang saya sebut tadi itu belum tentu teroris.
Jadi terorisme itu adalah radikal.
In practice.
Jadi radikal yang sudah mengimplementasikan dalam tindakan itu.
Itu apa namanya? Itu terorisme.
Nah, hanya memang saya kira yang harus kita waspadai.
Radikalisme itu kan bisa berupa apa namanya?
Masih bersarang di dalam pikiran.
Belum terlihat dalam tindakan.
Ini yang saya kira yang memang kalau apa namanya.
Kalau kita bicara radikalisme ini yang harus dikaji, diteliti ini.
Ini susah kan meneliti apa melihat pikiran-pikiran orang radikal atau enggak.
Kan begitu.
Nah, yang sudah terlihat radikal itu ya teroris itu.
Karena memang dia radikalisme yang dianutnya kemudian dipraktekkan dalam tindakan.
Prof, kalau terkait dengan deradikalisasi yang akan dilakukan oleh semua para teroris.
Pelaku terorisme di Indonesia yang sudah bebas, apakah menurut Anda ini cukup efektif?
Mengingat memang aksi terorisme masih terus terjadi nih, Prof.
Ya, saya kira ini masalahnya ya.
Memang ini kan bukan hal yang mudah.
Saya kira pemerintah sudah melakukan dan punya program-program deradikalisasi.
Hanya mungkin saya kira masih perlu diefektifkan gitu ya.
Saya ingat anu aja.
Jadi kan begini.
Orang sering mengkaitkan radikalisme itu atau radikalisasi itu dengan misalnya kemiskinan gitu kan.
Banyak orang yang tidak punya pekerjaan kemudian terpapar dengan radikalisme gitu kan.
Orang yang pergi ke Syria gitu kan, karena dia tidak punya pekerjaan di sini.
Tapi juga pada dasarnya orang yang menganut atau terpapar dengan radikalisme yang terorisme itu.
Itu kan tidak selalu dari kalangan miskin gitu kan.
Ada kasus misalnya di orang di mana di Batam itu satu keluarga orang kaya, kemudian mereka pergi ke Syria ya untuk ikut berjuang untuk ISIS itu.
Atau yang lain-lain.
Jadi yang menarik memang teroris.
Radikalisme itu mungkin saya kutip anu aja.
Saya ingat Ali Imran itu pernah berkata gitu.
Jadi memang radikalisme dalam artian ya seperti yang terorisme itu.
Ya itu anu apa keyakinan, berkaitan dengan keyakinan.
Dia paham tentang mungkin itu kan ada anjuran dari agama untuk begitu begitu.
Dan itu dipegang gitu.
Nah, karena itu makanya bisa jadi ya.
Radikalisme dalam arti itu bisa muncul di mana-mana dan tidak akan mati gitu kan.
Sejauh kita tidak melakukan deradikalisasi.
Jadi deradikalisasi tentu saja di samping yang dibuat oleh apa udah programnya oleh pemerintah, ya mungkin berbagai kementerian.
Atau bahkan juga lembaga lembaga swadaya atau lembaga sipil Islam.

Deradikalisasi dengan cara misalnya mengkonter itu pemahaman-pemahaman yang sebetulnya nggak pas gitu kan gitu loh.
kan gitu loh
Tadi Anda katakan tidak terlalu besar dampak dari bebasnya Abu Bakar Ba'asyir terhadap pergerakan terorisme.
Tapi sebelumnya kalau tadi berita yang saya bacakan di Sulawesi Selatan masih ada aksi terorisme yang dilakukan oleh sejumlah orang.
Yang diduga masih menjadi sebuah momok di kawasan sana.
Lalu ketika Anda melihat sosok yang keluar satu ini memang sempat fenomenal.
Dan mendapatkan sebuah citra pemberitaan yang cukup besar sebagai seorang yang sangat rebel seperti itu ya Prof.
Dan radikal seperti anda katakan tadi.
Namun yang menjadi pertanyaan saya adalah ketika seseorang yang mungkin memberikan sebuah dampak besar terhadap sebuah citra aksi terorisme.
Lalu dia bebas dan apakah memang aksi terorisme masih berjalan?
Apakah itu tidak bisa memberikan suatu tadi yang Anda katakan mungkin sedikit banyak menginspirasi orang-orang?
Karena dia hanya ditahan selama 15 tahun terhadap sejumlah tuduhan aksi terorisme di Indonesia.
Iya, betul, betul. Saya katakan itu mungkin berdampak.
Atau mungkin membangkitkan kembali ya mereka itu para pengikutnya.
Atau mereka yang seideologi gitu loh.
Nah, kalau saya katakan tidak besar itu maksud saya ini kaitannya dengan organisasi-organisasi Islam lain gitu.

jadi karena memang sudah sejak awal kan organisasi organisasi islam lain
Sejak awal kan organisasi-organisasi Islam lain.
Itu bahkan kan mengecam radikalisme gitu kan.
Jadi iya dampaknya ada.
Dan bahkan soal radikalisme dan terorisme itu dengan ditahannya Basir sendiri kan terus berjalan gitu.
Terus ada gitu kan.
Ada kemarin di Poso, di mana gitu kan.
Nah, jadi itu maksud saya.
Berdampak iya mungkin.
Paling tidak memperbaharui semangat mereka yang menjadi para pendukungnya gitu kan.
Tapi tidak besar dalam konteks organisasi organisasi Islam yang lain mungkin.
Atau masyarakat Islam lainnya selain apa yang berada di bawah pengaruh atau di bawah kepemimpinan Bashir.
Ya mungkin nggak terlalu berdampak gitu maksud saya itu.
Baik, terima kasih perbincangannya Profesor Endang Turmudi pagi hari ini di CNN.

selamat pagi pak